Rajab setiap hari bercengkrama dengan anak dan cucunya.
Di rumah mereka di pinggir daerah aliran Sungai Tondano Paal 2 Manado, Sulawesi Utara.
Sebuah ponsel dan sebuah radio komunikasi selalu lekat dengannya.
Sebagai tenaga harian lepas di BPBD Kota Manado,
Ia selalu siap menerima panggilan.
Jika datang tugas memakamkan jenazah terkonfirmasi positif COVID-19.
Dalam usia 61 tahun atau rentan menjadi korban COVID-19.
Samsu Rajab memang bekerja sebagai anggota tim pengubur jenazah terkonfirmasi positif COVID-19.
Dari awal pandemi, hampir 100 jenazah ia makamkan dengan protokol COVID-19.
Bila sudah ada panggilan untuk menguburkan jenazah,
Samsu Rajab mengendarai sepeda motornya sejauh 1 km ke kantor BPBD Kota Manado.
Banyak yang menolak, banyak orang takut untuk memakamkan COVID.
Pada waktu itu saya merasa terpanggil jiwa saya.
Bersama karena ini kan berbicara kemanusiaan.
Jadi itu langsung diiakan oleh Pak Kalak dan dilaporkan ke Pak Wali Kota bahwa.
Saya siap dan saya akan bersedia memanggil teman-teman.
Untuk membantu sesama kita yang meninggal secara COVID.
Dengan usia yang rentan tertular, pekerjaan ini memang mencemaskan.
Namun, keluarganya bangga.
Saya bangga juga karena pemakaman ini.
Kami juga tidak takut kalau kami tidak takut.
Karena itu persetujuan dari istri.
Dan Ibu bangga dengan pekerjaan suami?
Banget, ini demi kemanusiaan.
Meski menjadi tenaga harian lepas BPBD,
Samsu Rajab dipandang sebagai panutan karena usianya di atas 60 tahun.
Di kantor itu ia mendapatkan gaji 3 juta rupiah per bulan.
Ditambah insentif sebagai anggota tim pemakaman.
Kita melihat beliau sebagai panutan juga karena dari umur.
Ya, kami selaku pimpinan juga.
Tetap memberi semangat.
Walaupun di usia yang sudah lanjut.
Tetap memberi diri, mengabdi bagi kemanusiaan.
Di kantor BPBD, Samsurajab menjadi anggota.
Satu dari dua kelompok pengubur jenazah terkonfirmasi positif COVID-19.
Yang masing-masing beranggotakan 6 orang.
Royke Rarumangkai, Manado, Sulawesi Utara.